Sejumlah arena Asian Games 2018 di Kompleks Olahraga Jakabaring Palembang, Sumatera Selatan.
Terus dikebut pembangunannya.
Arena menembak, sepatu roda, skateboard, dan panjat tebing diperkirakan akan rampung.
Akhir Juni 2018 dan siap digunakan untuk uji coba.
Dan perhelatan pesta olahraga negara-negara se-Asia.
Arena ini telah mengalami perluasan.
Bangunan sudah selesai dan tinggal pemasangan peralatan yang datang bertahap.
Sesuai standar internasional yang ditetapkan OCA.
Arena sepatu roda dan skateboard dijadikan satu.
Sejumlah pekerja terus bekerja menyelesaikan arena skateboard di bawah terik matahari.
Sementara lintasan sepatu roda sebagian besar telah rampung.
Pekerja juga sedang membangun tribun penonton di arena tersebut.
Pada arena panjat tebing, pekerja masih menyelesaikan struktur bangunan.
Dan melakukan pemasangan papan.
Diperkirakan arena akan selesai akhir Juni 2018.
Karena masih menunggu kedatangan peralatan.
Dalam perencanaan Juni semua sudah selesai. Saat ini kita sedang berkoordinasi dengan panitia penyelenggara INASGOC dalam hal penyelenggaraan event.
Selain mengebut pengerjaan pembangunan arena.
Para pekerja juga menyelesaikan bagian landscape.
Untuk mempercantik setiap arena yang ada di Kompleks Olahraga Jakabaring.
12.
Cabang olahraga Asian Games 2018 akan dipertandingkan di Jakabaring Sport City.
Selain cabang olahraga menembak, sepatu roda, skateboard, dan panjat tebing,
Cabang lainnya adalah sepak bola putri, bowling, triathlon, sepak takraw, tenis,
Voli pantai, dan kano, serta dayung.